Banyak masyarakat terdampak akibat virus COVID-19 menyebar di negeri ini.
Salah satunya adalah para nelayan yang mengalami penurunan penghasilan selama masa pandemi.
Sebagai bentuk kepedulian terhadap sesama, Komando Armada 2 bersama Kotama TNI Angkatan Laut Wilayah Surabaya.
Mengadakan bakti sosial dengan membagikan sembako kepada ribuan nelayan.
Bertajuk Peduli Kasih Dampak COVID-19.
Lebih paket sembako dibagikan TNI Angkatan Laut wilayah Surabaya.
Kepada masyarakat yang berprofesi sebagai nelayan.
Berbeda dengan pembagian sembako pada umumnya.
Dalam aksi sosial kali ini, pembagian sembako dilakukan di tengah keindahan Selat Madura.
Di atas kemegahan KRI Makassar yang dikelilingi ratusan kapal nelayan berbendera merah putih.
Hal ini sengaja dilakukan agar masyarakat tetap bersyukur.
Atas berkah Sang Pencipta.
Sekalipun di tengah pandemi. Kenapa nelayan kami jadikan kegiatan untuk kita berikan bantuan pada hari ini secara khusus? Karena merekalah yang selalu menjadi penyumbang dinamika perekonomian sektor perikanan di Jawa Timur selama ini. Karena mereka inilah yang juga menjadi
Kami dalam menjaga laut supaya tidak dimanfaatkan secara ilegal, khususnya orang-orang dari luar.
Hari ini telah terkumpul lebih dari 3.000 paket sembako.
Dan saat ini di KRI Makassar ini telah siap 750 nelayan.
Aksi peduli kasih ini juga dihadiri oleh Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Dalam kesempatan ini, Khofifah menyapa langsung para nelayan.
Dan berjanji untuk memberikan ilmu, inovasi pengolahan dan pemasaran produk hasil laut.
Hari ini ada Forum Peduli Kasih.
Tapi setelah itu PR bagi kami, Pak Pangkoarmada 2.
Kami ingin memberikan penguatan program petik, olah, kemas, jual.
Setelah dipetik dari laut, mereka kita ajarkan pengolahan.
Baru kemudian pengemasan, baru kemudian market aksesnya.
Jika demikian, nilai tambah bagi para nelayan.
Insya Allah akan lebih besar lagi ke depan.
Sosial untuk nelayan terdampak akibat COVID-19 ini diharapkan.
Dapat meringankan beban ekonomi para nelayan.
Yang penghasilannya menurun drastis selama pandemi.
Sehingga berimbas pada kesulitan pemenuhan kebutuhan hidup sehari-hari.
Gia Clarissa, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.